Komisi Pemberantasan Korupsi KPK menahan Direktur Operasional Lippo Group Billy Sindoro.
Billy ditahan sebagai tersangka kasus dugaan suap perizinan proyek Meikarta ke Bupati Bekasi, Neneng Hasanah Yasin.
Dilansir detik.com, Billy sudah mengenakan rompi tahanan warna oranye saat keluar dari KPK sekitar pukul 3 lebih 10 menit Selasa sore.
Billy tidak memberikan keterangan apa pun soal kasus dugaan suap perizinan proyek Meikarta ke Bupati Bekasi.
KPK sendiri telah menetapkan 9 tersangka dari kasus ini.
Para tersangka dari jajaran Pemkab Bekasi diduga menerima 7 miliar rupiah sebagai bagian dari fee fase pertama yang bernilai total 13 miliar rupiah.